Ratusan supporter bonek Senin siang mendatangi kantor Satpol PP Kota Surabaya.
Mereka memprotes tindakan Satpol PP yang menurunkan spanduk dan poster dukungan untuk Persebaya.
Yang dipasang di seluruh pelosok kota Surabaya.
Dengan mengenakan atribut hijau-hijau serta bendera kebesaran klub Persebaya Surabaya,
Ratusan supporter bonek Senin siang mendatangi kantor Satpol PP Kota Surabaya.
Aksi ini dilakukan buntut tindakan Satpol PP yang menertibkan sejumlah spanduk dukungan.
Dan bentuk protes terhadap PSSI yang dipasang di sejumlah ruas jalan dan sudut kota Surabaya.
Dalam aksinya ini, Bonek ingin mengklarifikasi bahwa pemasangan spanduk dukungan dan protes terhadap PSSI.
Yang belum mengakui Persebaya merupakan bentuk spontanitas perjuangan supporter bonek.
Setelah dilakukan pertemuan dengan pihak Satpol PP Kota Surabaya.
Akhirnya, disepakati spanduk dukungan dan protes terhadap PSSI.
Akan difasilitasi tempat di 24 titik di kota Surabaya dengan sejumlah syarat.
Jadi ini memang adalah benar-benar tugas kami untuk yang pertama memelihara ketertiban, yang kedua mempertahankan, memelihara estetika kota.
Jangan sampai itu terlalu misalnya dia memasang yang mengganggu fasilitas-fasilitas umum.
Supporter bonek sendiri akan tetap memasang spanduk dukungan dan protes terhadap PSSI.
Hingga ada keputusan dipulihkannya status Persebaya pada Kongres Tahunan PSSI pada 8 Januari 2017 mendatang.
Namun untuk pemasangan spanduk-spanduk kali ini, Bonek berjanji akan lebih tertib dan sopan.